3 tiap Jumat eksklusif di GTV. Maafin aku ya.
Semua gara-gara aku.
Oke. Gak apa-apa.
Kita hadapi sama-sama.
Pembunuh Roy itu seorang perempuan.
Bu Rosa nggak apa-apa?
Biar saya bantu.
Jangan sentuh saya.
Ya.
Suruh dia pulang sekarang.
Saya mau bicara.
Kalau dia sudah datang.
Oh ya, kamu juga di depan ya. Sebentar lagi Pak Al datang ke sini, oke?
Tunggu deh. Siap Pak Randy.
Ya, Pak Randy. Saya mau.
Gak usah dibahas.
Gak usah dipikirin lagi.
Biar ini jadi urusan aku.
Mama gak usah ikut ikutan ya.
Saya rasa untuk masalah ini.
Ibu bisa tanyakan langsung ke Andi.
Mereka tidak akan memberitahukannya kepada saya.
Karena selama ini.
Mereka juga merahasiakan segala hal dari saya.
Kalau begitu mungkin ibu bisa.
Terdakwa kasus pembunuhan, Bu.
Apa benar semua ini berkaitan dengan.
Apa yang udah kamu katakan.
Dulu Andin pernah.
Kena kasus pembunuhan.
Saya nggak tahu, Pak.
Saya nggak tahu pembunuhan siapa.
Yang saya tahu dulu Andin terkena kasus pembunuhan seorang laki-laki.
Tapi sumpah, Pak.
Saya nggak punya pilihan lain, Pak Randy.
Saya udah ketahuan bohong sama Bu Rosa.
Ya, udah sus.
Kamu boleh pergi.
Mirna sudah bilang ke Bu Rosa kalau.
Bu Andin pernah dipenjara karena kasus pembunuhan, Pak.
Mirna gak tahu.
Siapa yang jadi korban pembunuhan itu, Pak?
Bu Andin pernah membunuh orang, Pak.
Tapi mama gak bodoh.
Mama bisa merangkai semua kejadian.
Dan menduga semua ini arahnya ke.

Lagi pula tanpa tahu bahwa kasus ini adalah kasus Roy pun.
Mama pasti sudah sangat kecewa mengetahui menantunya seorang.

Kamu tetap awas.
Ini.
Ini saya udah masuk ke Jakarta, bentar lagi saya sampai.
Semua gara-gara aku.
Kita hadapi sama-sama.
Jadi kangen sama Andin.
Udah pulang belum ya dari liburannya?
Ibu ada di kamarnya, Pak.
Yaudah, kamu boleh pulang kan? Makasih.
Kalau ada sesuatu kabarin saya aja, Pak.
Saya siap membantu.
Saya kan nggak bisa ngelanjutin penyelidikannya di Bogor.
Kamu ketemu sama Pak Sumarno.
Baik, Pak. Kabarin saya kalau ada apa-apa ya. Siap.
Kamu udah pulang, sayang?
Pak, maaf ya, Pak.
Ada urusan penting.
Nanti aku telepon papa lagi ya.
Ada apa ya?
Kok suara Andin kayak lagi panik gitu?
Apa ada masalah lagi?
Kayaknya dari segala huru hara.
Ini yang paling mengerikan yang Uya lihat.
Itu Pak Bos dan Bu Andin.
Lu bilangin dah Bu Rosa.
Andin pelaku pembunuhan.
Andin membunuh seorang laki-laki.
Aku akan tahu kebenarannya.
Aku akan tanya sama Al.
Begitu dia pulang.
Aku akan tahu kebenarannya. Karina. Nggak diangkat, Pak. Ya udah.
Ya mudah-mudahan gak apa-apa, Ma.
Takutnya kan depresinya kambuh, Pak.
Iya, itu yang Bapak khawatirin juga.
Pak Bos udah datang, Bu.
bener al sudah dateng
Uya udah masuk gerbang.
Mukanya Bu Bos kok tegang banget.
Ini masalah kayak bener-bener serius deh.
Boleh minta dibikinin cake anggur atau banana? Anggur. Anggur boleh. Nih. Mama. Sayang, apa kabar sayang? Mama kangen.
Aku
Aku